Kelihatannya kamu lagi bersedih.
Aku lagi ingin sendiri.
Baiklah kalau begitu.
Kalau sudah di sini.
Kamu duduk di sana.
Dan Mas duduk di sini.
Nawangsi kan sudah bilang.
Nawangsi lagi ingin sendiri.
Baiklah kalau begitu.
kalau sudah disini beda wilayah kan

Mas, Nawangsi lagi ingin sendiri di dunia ini.
Kalau kamu berkata seperti itu.
Eh, mau ke mana Nawangsi?
Mas lagi memahatmu.
Nah, duduk lebih bagus.
Coba kamu geser ke kanan sedikit.
Iya, dikit lagi.

Kamu benar-benar mencintai Raden Fusena.
Pasti akan menjamin kehidupan kamu.
Dan di saat itu,
Kamu pasti akan dijadikan garwo patmi.
Dan kamu akan dikelilingi kekayaan para pejabat.
Tapi Raden Fusena lebih menyukai Nawangsi daripada aku.
Kenapa harus selalu Nawangsi, Biung?
Kamu jangan khawatir, anakku.
Biung yakin suatu saat.
Raden Fusena pasti akan jatuh ke dalam pelukan kamu.
Supaya Raden Fusena bisa jatuh ke dalam pelukan kamu.
Dan menyayangi kamu seutuhnya.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus terus berusaha.
Dan jangan menyerah.
Percuma, Biung, hati itu tidak akan bisa berubah.
Siapa bilang hati tidak pernah berubah?
Hati pasti akan berubah.
dia bisa berubah
Dia bisa menentukan siapa yang mencintai dia.
Dan siapa yang memperhatikan dia?
Dan ada untuk dia selamanya.
Jarak pasti akan memisahkan mereka.
Dan di saat itu,
Raden Fusena pasti akan mengirimkan surat pada Nawangsi.
Dan di saat itu juga.
Kamu harus memastikan.
Surat itu jangan sampai jatuh ke tangan.

tidak akan berubah
Dan lama-kelamaan Raden Fusena.
Pasti akan goyah hatinya dengan sendirinya.
Dan Raden Fusena pasti akan jatuh cinta pada kamu.
Dan kamu akan menjadi milik dia selamanya.
Kali ini kita tidak akan kalah.
Jalankan rencana kita.
Aku dan Prabu Giripati akan mendesak Ratu Gunung Permoni.
Dengan itu aku yakin ia pasti akan menyerah.
Kau memutarlah dan sergap ia di perkemahannya sendiri.
Baik, Kanjeng Ratu.
Kali ini aku tidak akan main-main.
Setidaknya aku tampil lebih baik.
Aku berharap kamu benar-benar datang.
Kamu.
Enak saja.
Kamu.
Kau diam saja di sana.
Biung buka, Biung.

Apa dia tidak datang?
Aku tidak tahu, Biung.
Tapi aku masih berharap kedatangannya.
Sinta, Bibi Gendis.
Kenapa semuanya harus seperti ini?
Apa salahnya jika aku ingin bertemu dengan orang yang bisa membuatku nyaman?
Orang yang aku sukai.
Apa aku akan menderita seperti ini seumur hidupku?
Melepas kepergiannya pun aku tidak bisa.
Terima kasih, Mas.
Mohon maaf sebesar-besarnya.
Nawangsi tidak bisa hadir.
Di sini.
Untuk melepas kepergian Raden.
Iya, kalau begitu.
Semoga saja Nawangsi lekas sembuh ya.
Terima kasih, Jeng Ayu.
Terima kasih, Bibi Gendis.
Terima kasih, Sinta.
Sudah mau repot-repot datang ke sini.
Biung harus jaga kesehatan juga ya.
Jagalah dirimu baik-baik.
Doakan setiap langkah Fusena ya, Biung.